Aku
Turun, Dava.
nanti mereka muncul
Mas.
Kepalanya aneh banget kalau gitu. Iya. Kita lihat sini.
Anak-anak yang jahat.
Makan kecil lagi, jangan sini. Iya, kalau nggak.
Iya. Alah, ada yang
Kenapa?
bener juga tuh
Ya, Kak.
setuju sama mereka

Tuh, gimana kalau sekarang Dika udah kenapa-napa? Ayo.
Bisa melawan mereka?
Sana. Yaudah. Yuk. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Aku setuju sama Milka. Ayo kita tolongin Dika. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Dika. Dika. Dika. Lu gimana sih?
jadi dia harus titip katakan pinya penjagaan
Sama mereka. Dik, Dika, bangun. Dika, bangun,
Dika, bangun dong.
Maafin kita, kita udah ninggalin kamu tadi.
bika bangun dong
Kita gotong aja yuk.
Terus kita bawa ke rumah sakit.
Jahat banget sih kalian.
Sakit banget ya badan aku.
Kamu tahu yang jahat?
Kamu tuh udah ngebohongin kita tahu.
Sedih tahu ngeliat kamu.
Kamu sedih ya, Naufal?
Apa sih lu?
Tapi syukur kamu gak diapa-apain sama anak berandal itu tuh.
Ya enggak lah.
Mereka itu bukan anak-anak berandal.
Dari pakaian yang pungut begitu.
Mereka itu anak-anak yang gak mampu.
Terus ngapain mereka ngejar-ngejar kita?
Tadi itu mereka ketemu buku pelajaran di jalanan.
Mereka itu cuma mau tanya sama kita.
Kalau itu punya kita bukan?
Itu doang kok.
Kalau mereka jahat itu cuma gosip.
Mereka tuh anak-anak baik kok.
Syukur deh kamu selamat.
Aku udah mikirin kamu kenapa-napa.
Kita udah ninggalin kamu.
Terima kasih ya.
Kalian udah jadi kawan-kawan setia aku.
Jadi inget sebuah cerita yang sedih banget nih.
Cerita tentang dua sahabat.
Sayangnya yang satu meninggal dunia.
Sahabatnya sedih banget.
Soalnya dia merasa bersalah.
Penyebab kematian sahabatnya tuh.
Memang dia kenapa meninggalnya?
Tenggelam di danau.
Pas lagi berenang ya?
Ceritain dong, Dik.
Danaunya angker ya?
Mendingan kita ceritanya di bawah pohon itu tuh.
Mau dengerin gak ceritanya?
Dimas sama Dava itu.
Adalah dua sahabat.
Yang paling setia.
Ke mana-mana selalu berdua.
Nih, aku bawain es krim.
Yang ini buat kamu.
Yang ini buat aku.
Kamu jangan sekali-sekali mengganggu Dava.
Suka-suka gua.
Apa pun yang terjadi.
Aku harus lindungi dia.
Kita lawan dia sama-sama.
dia kabur juga
ya ampere mau kabur sih
Ya preman masa kabur sih?
Kita balapan yuk.
Sampai gapura depan.
Aku menang. Yaudah deh.
Aduh, kecapean ya.
Kalau punya badan tuh jangan gendut-gendut.
Akhirnya gol juga.
Kebetulan ya ada kamu.
Tuh, ambil sticknya di situ.
Dimas, aku ada sesuatu untuk kamu.
Ini aku udah kenang-kenangan buat kamu.
Kayak kamu pergi jauh aja.
Tuh, tolong taruh di laci situ aja.
Itu sticknya ada di situ.
Pasti aku menang.
Aku yang menang.
Kamu yakin, Dimas, mau berenang di sini?
Iya, emangnya kenapa?
Airnya juga nggak terlalu dalam kok.
Aku dengar danau ini angker.
Ah, itu nggak bener.
Setahun lalu aku diajak berenang sama abangku.
Dan gak ada apa-apanya kok.
Anak lain juga sering berenang di sini.
Cuma berani dan nggak percaya gitu-gituan aja.
Kalau kamu takut,
Gak usah deh, kita pulang aja gak apa-apa.
Enggak, enggak. Aku nggak takut kok.
Terus kalau air danaunya nggak terlalu dalam, kenapa Dava bisa tenggelam?
Berarti bener dong danaunya angker.
Kayaknya sih gitu.
Tuh kan, baru juga mulai ceritanya.
Udah ada aja yang motong.
Dengerin dulu dong ceritanya.
Ayo Dik, lanjutin aja ceritanya.
Dika, kok kamu malah makan sih?
Antar dong.
Oke deh, aku lanjutin ceritanya.
Sekarang kita balapan yuk. Yang kalah naktir mie ayam ya.
Oke, siapa takut?
Aku
dapah aika dapah
Dava, Dava bangun Dava.
Deva, Deva, sebentar. Aku cari bantuan dulu.
Ada apa, Dek? Berhenti mobil saya.
Tolongin teman saya, Pak.
Temen saya, Pak.
Selamatkan teman aku ya Allah.
Selamatkan si Dava.
Kamu jangan nangis.
Dava pasti baik-baik aja.
Kamu berdoa aja ya buat Dava.
Ini salah Dimas, Ma.
Dimas sudah ngajak berenang Dava di danau itu.
Mama yang tenang, ya.
Jangan berpikiran macam-macam.
Kita doakan saja Dava.
Mudah-mudahan tidak ada apa-apa.
Sepertinya anak Bapak sudah tidak ada.
Sebelum tiba di sini.
Sabar ya, Dimas.
Ini semua gara-gara kamu, Dimas.
Kamu kan yang ngajak Dava berenang di danau?
Mama gak usah marahin Dimas.
Ini sudah kehendak Allah, mah.
Anak kita meninggal, Pak.
Papa tahu, Ma.
Kamu nakal!
Tolong maafkan.
tidak apa apa mama
Kami sudah ikhlas.
Ini sudah kehendak Allah.
Saya udah.
Mel.